Selamat malam, Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar telah memasuki hari kedua.
Partai Beringin pun kini kian dekat menentukan sang ketua umum untuk periode 2019.
Persaingan internal yang sempat panas kini berangsur sejuk pasca mundurnya Bambang Soesatyo dari pertarungan kursi Golkar 1.
Lalu seperti apa deal-deal politik yang ada di belakang panggung Munas Partai Golkar kali ini?
Bersama saya, Ferdi Ilyas. Kami akan hadirkan informasi dan pembahasan mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi Indonesia dalam layar demokrasi.
Pemilihan Ketua Umum Partai Golkar periode 2019-2024 kemungkinan besar akan terjadi secara aklamasi. Indikasi akan terjadi.

pemilihan ketua umum partai golkar periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat

Akan menjadi indikasi terjadinya aklamasi dalam proses pemilihan Ketua Umum Partai Golkar. Pak Bambang Pitoyo. Walaupun ada satu yang masih belum menyatakan mundur ya. Meski nantinya akan terjadi aklamasi dalam pemilihan Ketua Umum, pelaksanaan Munas ke-10 tetap akan digelar hingga tuntas pada 6 Desember 2019. Tapi tentu kita akan lihat sejauh mana nanti respon dari daerah-daerah. Kita akan lihat sejauh mana nanti respon dari daerah-daerah. Karena sekarang ini adalah pandangan-pandangan daerah.
Untuk melihat, pertama tentu yang dilihat adalah sejauh mana daerah atau pemilik suara 34 provinsi.
Itu akan memberikan respon atau tanggapan terhadap laporan pertanggungjawaban Ketua Umum Partai Golkar, Pak Airlangga Hartarto.
Yang telah memimpin 1,8 tahun.
Jika misalnya pandangan-pandangan daerah ini dan organisasi pendiri Partai Golkar dan yang mendirikan Partai Golkar.
Menyatakan dukungan kepada Pak Airlangga, satu-satunya nanti kecenderungannya akan aklamasi.
Politisi senior Partai Golkar yang menjadi pimpinan rapat paripurna 3 dalam Munas Golkar ke-10.
Rumkono menyebut sebagian besar pengurus DPD menerima laporan pertanggungjawaban Airlangga Hartarto.
Hal ini juga menjadi indikasi.
Sekarang itu sudah berjalan proses pemandangan umum dari DPD 1 seluruh Indonesia dan sekarang sudah ada 12 ya, 12 DPD.
Dan menyatakan menerima secara penuh pertanggungjawaban daripada Ketua Umum.
Dan Pak Airlangga Hartarto dan juga mendukung dan memilih menetapkan Bapak Airlangga Hartarto sebagai Ketua Umum Partai Golkar 2019.
Potensi aklamasi besar, Bang.
Ya, saya kira secara pandangan-pandangan secara luas ya, secara lisan, secara tertulis, semangatnya itu semangat aklamasi.
Calon petahana Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto menyebut kemungkinan dirinya menang secara aklamasi.
Merupakan aspirasi dari daerah.
Meski demikian, Airlangga menyebut masih menunggu suara dari 34 Dewan Perwakilan Daerah sebelum menyatakan dirinya terpilih secara aklamasi.
Erlangga menyatakan dukungan banyak pihak terhadap dirinya untuk menjadi ketua umum Partai Golkar.
Periode 2019-2024 merupakan aspirasi dari banyak pihak.
Dukungan kuat dari para senior Partai Golkar agar ia melanjutkan kepemimpinan partai berlambang beringin.
Juga muncul sebagai hasil dari komunikasi dengan kader di daerah.
Ia pun menyebut mundurnya calon ketua umum lain.
Sementara itu Erlangga menekankan tidak ada proses rekonsiliasi antara kubunya dengan kubu Bambang Susatyo.
Karena semua pihak merupakan pengurus partai yang tidak memiliki persoalan.
Kan senior Partai Golkar kan kemarin ikut berbicara dengan daerah, bersilaturahmi dengan daerah.
Jadi tentu para senior juga mendengar aspirasi dari seluruh daerah.
Dan sekarang secara formal disampaikan di dalam forum Munas.
Dari forum Rapimnas sendiri sudah jelas.
Tidak ada rekonsiliasi, kan sama-sama pengurus partai.
Sekarang kan sudah sama-sama pengurus.
Kalau sama-sama pengurus kan tidak ada persoalan.
Di hari pembuka Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar kemarin,
Anchor CNN Indonesia Rifana Pratiwi berkesempatan mewawancarai Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Kepada CNN Indonesia, Airlangga menceritakan sedikit perihal intrik politik.
Dalam proses mencari ketua umum Golkar.
Juga bagaimana Golkar menatap proses demokrasi ke depannya.
Pak, ini kan tadi malam kita mendengar juga ya ada pertemuan dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Kemudian tadi siang ada juga pertemuan dengan Pak Luhut Binsar Panjaitan di kantor Kemenko Maritim.
Sampai akhirnya ada Pak Erlangga juga dengan Pak Abu Rizal Bakri dan juga Pak Bambang Susatyo.
Apa sebetulnya yang dibicarakan, Pak? Mungkin bisa dikasih bocoran sedikit gitu loh.
negosiasinya tuh apa sih pak
Jadi pertama tentu.
Ini kan kemarin sudah ada arahan ataupun saran-saran dari senior-senior Partai Golkar.
Pak Aburizal Bakrie, Pak Agung Laksono, Pak Akbar Tanjung.
Kemudian juga Pak Yusuf Kala dan juga Pak Luhut Binsar Panjaitan.
Jadi pada prinsipnya kita menghendaki agar Partai Golkar itu semakin solid.
Dan ke depan itu dalam situasi perekonomian hari ini.
Dan juga kesejukan politik.
Terutama kita masih punya momentum untuk perekonomian ke depan.
Dan kebetulan saya diberi tugas Pak Presiden untuk menangani ekonomi termasuk Omnibus Law.
Sedangkan Pak Luhut diberi tugas untuk mendorong investasi.
Jadi kita semua merasa perlu agar politik itu sejuk.
Apalagi kita berasal dari rumpun yang sama.
Sehingga ini sesuatu yang kita bisa lakukan.
Dan sebetulnya seluruh kader Golkar sudah mempunyai peran dan fungsi masing-masing.
Jadi tidak ada yang left behind.
Everybody udah dapat position.
Tidak ada yang left behind.

semuanya sudah dapat posisi
Apakah artinya dalam proses negosiasi bukan hanya bakal calon saja ataupun calon ketua umum saja yang mendapatkan posisi,
Tapi loyalisnya dan juga gerbongnya akan diakomodir.
Tentunya kan Partai Golkar selalu melakukan konsolidasi dan merangkul semua pihak.
Dan itu pula yang membuat Golkar bisa bertahan di posisi kedua.
Karena berbagai kelompok ataupun yang bertikai pun sebelumnya semua masuk diakomodasi.
Berarti Bapak akan merangkul juga ya Pak?
Saya akan selalu mengakomodasi.
Pak, ini kan untuk pertama kalinya ya dalam sejarah Partai Golkar.
Aklamasi ini sepertinya akan terwujud setelah 5 kali pemilihan Ketua Umum Golkar sejak zaman reformasi, baru pertama kali sebetulnya ini.
Mungkin ujungnya akan ke aklamasi.

apa ini sebenarnya yang terjadi
Apakah kemudian Golkar sedang mengalami perbaikan demokrasi atau memang tidak ada krisis kader, Pak?
Ini sedang krisis kader atau gimana Pak?
Tentu kita melihat bahwa dalam situasi saat sekarang konsolidasi dan musyawarah itu menjadi bagian dari demokrasi.
Dan tentu ini menjadi sebuah proses.
Dan prosesnya tentu tidak pendek.
Ini makan waktu yang lama dan saya sendiri sudah bertatap muka dengan 514.
Pengurus DPD tingkat 2 se-Indonesia dan 34 provinsi se-Indonesia.
Dan dalam 2 minggu terakhir sangat intens di 4 kota.
Dan juga tadi malam seluruh aspirasi dan para senior juga temu dengan seluruh unsur pimpinan Partai Golkar.
Dan nuansa yang berkembang sejak Rapimnas adalah musyawarah untuk mufakat.
Jadi itu yang kita formulasikan.
Oke, apakah kemudian mekanisme musyawarah mufakat itu akan diterapkan dalam struktur pemilihan DPD 1, kemudian DPD 2?
artinya ini akan menjadi tradisi baru di partai golkar untuk para komersil dan juga musyawarah
Kita dorong untuk diutamakan musyawarah mufakat karena tidak ada gunanya bersaing untuk memecah kekuatan-kekuatan yang ada.
Sehingga kita ingin mendorong seluruh kekuatan itu bersama-sama memperjuangkan kemenangan Partai Golkar terutama menghadapi Pilkada 2019.
Dan usai jeda kami akan kembali dengan informasi terbaru langsung dari arena Musyawarah Nasional Partai Golkar ke-10, tetap di Layar Demokrasi. Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar telah memasuki hari kedua. Untuk mengetahui perkembangan serta konstelasi politik di lokasi Munas Partai Golkar, sudah ada anchor
CNN Indonesia, Rifana Pratiwi di sana. Selamat malam, Rifana. Rifana, jelang pemilihan ketua umum ada manuver politik, ada yang cukup tajam, lalu kemudian juga melandai, ada intrik politik, ada deal politik.
Kemudian ada rekonsiliasi. Sebenarnya apa dinamika yang terjadi di belakang panggung jelang pemilihan ketua umum ini, Rifana?
Ya, selamat malam Ferdi. Dinamika di Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar ini tampaknya tidak banyak gejolak seperti yang diharapkan oleh teman-teman media.
Terlihat adem ayem saja seperti yang diharapkan oleh Presiden Jokowi. Hampir seluruh pemilik suara memberikan dukungannya secara resmi tadi di pandangan umum kepada Ketua Umum incumbent Airlangga Hartarto.
Apa sebetulnya yang sedang terjadi? Apakah memang sudah disetting sejak awal ada skenario besar untuk menyejukkan musyawarah nasional Partai Golkar ke-10 ini?
Nah, kita akan berbincang dengan para narasumber yang sudah hadir bersama saya.
Malam hari ini langsung dari arena Munas Partai Golkar sudah ada Ace Hasan. Kang Aceh, selamat malam, Ketua DPP Partai.
Waalaikumsalam. Dan ada Mas Adi Prayitno, analis politik. Selamat malam Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Oke, mungkin langsung saja ke Kang Aceh. Dari 32 DPD tadi yang sudah menyampaikan pandangan umumnya, ini hampir rata-rata semuanya menerima laporan pertanggungjawaban dari Pak Airlangga, kemudian mendukung ataupun meminta Pak Airlangga kembali untuk menjadi ketua umum.
Apakah sudah disetting sejak awal ada skenario agar ini smooth, tidak usah ada penolakan, tidak usah ada gonjang-ganjing?
Ya, saya kira ini proses alamiah ya yang terjadi dalam setiap musyawarah nasional.
Jika memang dari pandangan yang disampaikan oleh daerah secara objektif terhadap kepemimpinan satu kepemimpinan di Partai Golkar memang misalnya dinilai bahwa ternyata baik gitu ya.
Dan saya kira apa yang disampaikan oleh para pengurus DPD Partai Golkar Provinsi se-Indonesia disertai dengan para ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Kota di belakangnya, itu menunjukkan satu apresiasi yang sangat tinggi kepada.
Pak Airlangga. Tentu konsekuensi dari apresiasi terhadap kinerja selama 1 tahun 8 bulan itu diapresiasi dengan cara mereka ingin mencalonkan kembali Pak Airlangga.
Oke, memang ada apresiasi selama 1 tahun 7 bulan memimpin. Tapi yang kita dengar bahwa sebelum gelaran Munas ini sebetulnya tim suksesnya Pak Airlangga sudah datang ketemu dengan DPD-DPD di seluruh daerah untuk meyakinkan, kemudian untuk membuat sebetulnya pandangan DPD ini rata-rata sama semuanya, mendukung kembali dan tidak menolak.
Ya, saya kira, Ya, saya kira Saya kira begini ya, DPD Partai Golkar se-Indonesia ini mereka sungguhnya terbiasa untuk melakukan proses demokrasi. beliau. Itu memang betul dilakukan.
Mereka pun juga bukan seperti misalnya kekuatan yang gampang untuk digiring ya.
Mereka punya preferensi, mereka punya argumentasi, mereka punya alasan.
Coba kita dengarkan proses yang terjadi dalam pandangan-pandangan para ketua DPD provinsi tersebut.
Semua mereka menyampaikan dengan argumentasi mereka masing-masing.
Jadi tidak benar juga kalau proses yang dilakukan seperti di setting begitu ya.
Saya kira saya selalu menyampaikan jangan merendahkan ya, kemampuan independensi mereka untuk menentukan langkah-langkah politik bagi mereka.
Tapi lobby-lobby politik pasti sudah dilakukan.
Ya, saya kira dalam proses politik lobby-lobby adalah sesuatu yang wajar dan memang seharusnya dilakukan.
Bagaimana bisa meyakinkan mereka ya harus dilakukan dengan cara lobby.
Mas Adi, ini untuk pertama kalinya ya kita lihat bahwa sangat smooth sekali, padahal kan Partai Golkar adalah partai besar dengan perolehan suara nomor 2 di parlemen gitu.
Kita harapannya bahwa Munas ini tuh akan gegap gempita, proses demokrasi itu terbuka.
Tapi kan ini sangat smooth sekali, kita tidak melihat adanya kontestasi yang alot gitu.
Ini gimana ini Mas melihatnya?
Kan sebenarnya sejak awal publik itu sudah terbelah apakah Munas Golkar itu akan aktual atau tidak.
Akan heboh atau tidak ketika Pak Bamsoet sudah dinobatkan sebagai pimpinan MPR.
Sejak saat itulah kemudian terbelah, ada yang meyakini bahwa Pak Bamsud ini akan menjadikan lompatan ketua MPR untuk menantang Airlangga.
Tapi tidak sedikit juga yang mengatakan bahwa dengan ketua MPR justru akan mengunci Pak Bamsud bertanding dengan Pak Erlangga.
Nah, sepertinya yang terjadi hari ini adalah opsi yang sebelah itu yang mengatakan bahwa apa kemunduran Pak Bamsud kemudian mendukung Pak Erlangga.
itu adalah sebagai bentuk covid sembilan belas
Politik yang sebenarnya tidak tertulis itu bahwa sebenarnya ketua MPN itu adalah satu garansi di mana Pak Bamsud tidak maju dan membiarkan Pak Erlangga untuk kembali memimpin untuk periode yang kedua.
Jadi sejak awal bagi kita yang memang engage terhadap persoalan Golkar, dinamika yang ada di dalam ini bukan perkara yang super biasa, biasa-biasa saja.
Karena kita sudah menebak bahwa manuver Pak Bamsud karena backgroundnya aktivis suka jumping, suka jumping gini.
Endingnya adalah misalnya mundur, ya bagi kita biasa biasa saja sih sebenarnya.
Tapi bahwa apa yang disampaikan oleh Kang Aceh itu betul.
Ada kecenderungan tingkat kepuasan dari teman teman DPD yang kita cek terhadap kinerja Pak Erlangga.
Di tengah turbulensi politik yang cukup luar biasa, mengganti kepemimpinan dari Pak Tangan Setnov.
Tapi kemudian membuat Golkar tetap solid menjadi runner up di pileg itu bukan perkara gampang.
Ada kasus korupsi dan pada saat yang bersamaan ada partai politik yang juga lahir dari sempalan Golkar.
Misalnya seperti Partai Berkarya.
Ini yang sepertinya.
Membuat teman teman DPD dalam pandangan pandangannya itu memberikan sikap positif, mengapresiasi terhadap kinerja Pak Erlangga.
Tapi kan sebetulnya selama 5 kali pemilihan ketua umum Golkar sejak zaman reformasi sampai sekarang itu pasti ada lawan-lawan yang kuat.
Ini dari 9 bakal calon tapi yang lolos cuma 5.
Kemudian yang tiga mengundurkan diri, hanya tinggal dua sebetulnya yang bertarung.
Anda melihatnya memang apa ini?
Apakah memang tingkat demokrasinya di Golkar sudah meningkat?
Atau memang ada tekanan faktor lain seperti tekanan politik yang kemudian mempengaruhi?
Supaya ini tidak terjadi proses demokrasi gitu.
Politik itu ada siklusnya.
Kalau Golkar sejak pasca reformasi sampai 15-20 tahun belakangan itu relatif dinamis.
Bahkan terjadi konfrontasi, terjadi di mana-mana.
Siklus per 20 tahunan itu sepertinya membuat Golkar relatif agak kondusif.
Pertama soal kesempatan politik.
Kalau dulu terjadi fragmentasi karena kanal politik hanya tersumbat di ketua umum.
Kalau saat ini karena Golkar yang sejak awal mendukung Jokowi, sehingga kader kader terbaik itu terdistribusi di banyak tempat.
Bamsud yang sejak awal dianggap sebagai kompetitor Airlangga didistribusikan di pimpinan MPR.
Ini yang kemudian saya melihat kenapa Bamsud belakangan agak sedikit melunak.
Yang kedua, mundur di tengah jalan saya kira sebagai upaya Pak Bamsud untuk menyelamatkan gerbongnya.
Kalau bertanding di akhir dan kalah sama Pak Erlangga, maka komposisi di struktur kepengurusan ataupun di DPR, saya kira tidak akan ada.
Untuk menyelamatkan gerbongnya. Alasan salah satu dari Bambang Soesatyo mundur adalah untuk menyelamatkan gerbongnya kalau menurut Mas Adi.
Apakah kemudian itu masuk ke dalam proses rekonsiliasi bahwa ketika Bambang Soesatyo memutuskan untuk mundur, artinya loyalisnya, gerbongnya yang sudah cukup banyak ini kemudian akan diakomodasi dalam struktur kepengurusan 5 tahun ke depan?
Kalau memang nanti Pak Erlangga yang terpilih ya.
Begini, kita harus menempatkan bahwa ketika Pak Bamsoet menyatakan mengundurkan diri karena alasan yang saya kira publik juga tahu bahwa ini adalah demi kepentingan bangsa.
Di mata kita semua.
Tidak ada lagi sekarang kubu Bamsud atau kubu Erlangga.
Semua harus berangkat dari kesadaran bahwa karena masing-masing di antara kita memiliki kesadaran yang sama bahwa Partai Golkar harus solid.
Partai Golkar harus betul-betul menjadi partai yang bersatu.
Coba kita lihat temanya.
Temanya Kita Satu untuk Indonesia.
Ini kan sebetulnya mencerminkan sebuah sikap di mana Partai Golkar ingin menyatukan diri dari segala
Kekuatan yang kita miliki dan kita kontribusikan untuk Partai Golkar.
Nah, ketika misalnya ada keinginan untuk apa namanya orang ada friksi-friksi, ya itu sekarang harus diselesaikan.
Cara penyelesaiannya tentu melalui mekanisme musyawarah ini.
Nah, melalui mekanisme musyawarah tentu tidak hanya sekedar Pak Airlangga yang memiliki kewenangan untuk mengakomodasi semua kalangan yang ada di Partai Golkar.
Nanti pada saatnya kan ada tim formatur.
Tim formatur ini yang nanti akan menyusun mana kira-kira kader-kader yang terbaik yang bisa ada di Partai Golkar.
Pak Erlangga sudah bisa memastikan bahwa loyalis ataupun kubunya Mas Bamsud juga akan diakomodasi dalam struktur kepengurusan sebagai bagian dari rekonsiliasi?
Begini, dalam konteks penyusunan kepengurusan, dan itu nanti akan dibicarakan nanti tentu.
Itu kewenangannya ada di tim formatur.
Tim formatur itu ya adanya di.
Misalnya wakil Indonesia Barat siapa?
Wakil Indonesia Tengah siapa?
Wakil Indonesia Timur siapa?
Wakil dari organisasi pendiri dan didirikan siapa.
Jadi itu bukan hanya central powernya untuk menentukan komposisi kepengurusan, bukan hanya pada Pak Erlangga.
Oleh karena itu saya harus menegaskan bahwa ketika Pak Bamsoet mundur, Pak Airlangga mendapatkan dukungan, kita sudah tidak bicara lagi soal loyalis Airlangga, loyalis Bamsoet.
oke mas adi nanti akan di
Komentarin ya.
Kira-kira apakah betul rekonsiliasi ini dalam struktur kepengurusan akan diakomodasi?
Jangan dijawab dulu, kita akan kembali sesaat lagi.
Tetap di Layar Demokrasi. Anda masih
Layar Demokrasi. Saya akan lanjutkan, kita ketambahan satu narasumber di sini.
Pak Ridwan Hisyam, calon ketua umum Partai Golkar yang belum mau mundur, masih bersikuku ya Pak ya.
Masih tetap semangat.
Oke, sebelum ke Anda saya akan kembali melanjutkan ke Mas Adi.
Mas Adi tadi menjawab pertanyaan sebelum break.
Menurut Anda apakah betul-betul akan ada rekonsiliasi, struktur kepengurusan ini akan diisi oleh orang-orang dari kubunya Mas Bambang Soesatyo, loyalisnya?
Atau ini hanya lip service saja di atas kertas untuk negosiasi politik gitu?
Golkar ini partai modern dan kecenderungannya memang soal komposisi kepengurusan selalu pelangi.
Jadi faksi-faksi, kalau kita sebut faksi di internal Golkar, itu biasanya selalu diakomodasi dalam komposisi struktur.
Jadi siapa pun yang jadi ketua umum nantinya, biasanya nama-nama kandidat yang ikut berkompetisi itu relatif diakomodasi.
Minimal ada rekomendasi nama yang kemudian akan menjadi trendsetter di lingkungan kepengurusan inti Pak Erlangga.
Ini yang kemudian menurut saya menjadi penting.
Ke depan bahwa Golkar ini kalau ada dinamika, gimmick itu perkara biasa.
Karena setelah itu dia akan kembali lagi.
Kecuali tidak ada komunikasi yang kemudian mengalir.
Kecuali hambatan hambatan komunikasi politik antar elit yang berkompetisi itu tersumbat.
Baru akan muncul friksi friksi yang berlebihan.
Hari ini Munas Golkar relatif kecenderungan bahwa semua kandidat yang bertarung, faksi-faksi yang ada.
Sepertinya akan mengatakan bahwa ini adalah Monas yang cukup fenomenal.
Tidak ada persaingan yang begitu.
Ekstrim gitu ya.
Kompetisinya juga datar-datar saja.
Dan bukan karena tidak demokratis, bukan karena itu.
Tapi ada persepsi positif yang kemudian disampaikan kepada Pak Erlangga.
Dan itu terpatri.
Jadi Anda meyakini bahwa akan diakomodasi?
oke cukup yakin
Karena kalau Golkar tidak mengakomodasi kabinet pelangi di dalamnya.
Atau komposisi yang variatif.
Maka saya kira agak besar resikonya untuk menghadapi tantangan ke depan.
Kita akan tanya ke Bang Ridwan Hisyam yang merupakan calon ketua umum Partai Golkar.
Belum mau mundur.
Anda tetap maju karena ingin bargaining politik masuk ke dalam.
Struktur kepengurusan atau memang karena murni?
Ingin punya visi misi mengubah Partai Golkar?
Jadi pertama pertanyaannya Mbak Rifana kok tidak mundur?
Masih mau belum mundur.
Karena memang tidak ada aturan bahwa saya harus mundur.
Dan kedua, alhamdulillah saya telah memenuhi persyaratan.
Karena ada persyaratannya untuk menjadikan ada verifikasi.
Baru saya jam 18 kemarin diberi informasi oleh ketua.
Komite pemilihan bahwa saya salah seorang yang memenuhi persyaratan.
Ada lima semuanya.
Lima dari sembilan.
Ada lima, dari satu. Nah.
Jadi setelah saya memenuhi persyaratan banyak yang mengatakan saya, termasuk pers semua.
Pak Ridwan kapan mundur, kapan mundur.
Ini kan jadi aneh saya ini.
Saya maju kok disuruh mundur, saya bilang gitu.
Nah, jadi saya akan melaksanakan ini sesuai tahapan-tahapan.
Jadi tahapan-tahapannya sampai pada saat ya memang saya tidak bisa.
Oke, tapi Anda nggak jiper ya?
Sudah hampir semua DPD memberikan dukungan, bahkan Dewan Pembina ataupun tokoh tokoh senior juga memberikan dukungan kepada Pak Erlangga.
Hampir semuanya itu tidak ada yang menyebut nama Anda.
Semuanya bahkan tidak menyebut nama Anda.
Anda tidak jiper sama sekali?
Karena ini semuanya tidak mungkin nyebut nama saya.
Karena memang saya tidak pernah turun kepada daerah.
Saya tidak pernah berbicara sama ketua Dewan Pembina.
Tidak pernah bicara dengan dewan pakar.
Dan saya baru ditetapkan kemarin.
Bagaimana nasibnya seandainya.
Sahabat saya, Indra Bambang Utoyo, seandainya dia sudah jalan.
Setelah itu dia tidak apa namanya, tidak lolos di dalam itu.
Tapi kan artinya kalau pas mau maju ketua umum kan sudah punya bekal ya.
Seperti Mas Bambang Susatyo itu sudah punya bekal.
Artinya dari awal memang Anda tidak berniat untuk maju betul-betul.
Hanya untuk bargaining politik atau gimana?
Kalau bargaining politik tidak ada.
Saya sudah cukup senior.
Saya mungkin termasuk yang senior di antara yang sekarang.
Saya umur 30.
Saya di parlemen untuk yang 5 periode.
Jadi sama Pak J.
Ini anaknya sudah sama saya.
Jadi saya cukup suka.
Saya sudah selesai urusan-urusan bargaining politik.
Karena jabatan semua sudah saya dapatkan.
Jadi saya memang betul-betul maju di dalam rangka untuk melakukan reformasi kedua Partai Golkar.
Karena Golkar ini sudah melakukan reformasi pertama.
Saya adalah ikut di dalam proses itu.
Pada saat itu saya ketua Partai Golkar.
Provinsi Jawa Timur.
Dan saya lihat 20 tahun ini sudah ada pergeseran.
Maka harus direformasi kembali.
Nah, itulah tujuan kenapa saya maju.
Sudah saya launching kemarin tanggal 10 November.
Konsep itu bahwa nanti siapa pun ketua umum itu silakan kalau dipakai.
Tapi kalau mamanya seandainya saya dipercaya menjadi ketua umum.
Jadi Anda akan menerima ya?
Kalau nanti floor para peserta ataupun pemilik suara itu.
Kemudian menetapkan Pak Erlangga menjadi ketua umum Golkar berikutnya.
Anda nggak masalah?
Saya tidak melihat bahwa ini adalah keputusan.
Ini adalah aspirasi.
Belum menjadi keputusan.
Keputusan masih besok. Oke.
Tidak ada yang bisa jamin.
Kalau sampai itu masuk di dalam bilik.
Kang Aceh gimana?
Ini kalau misalnya tidak ada yang bisa menjamin.
Sebetulnya masuk ke dalam bilik.
Artinya masih bisa tidak aklamasi.
Masih bisa ada kesempatan untuk masuk ke dalam bilik suara.
Untuk memberikan suara secara tertutup gitu.
Pertama, dengan majunya Pak Ridwan Hisham.
Dan beliau tidak menyatakan mengundurkan diri seperti calon-calon yang lain.
Itu kan menunjukkan bahwa tidak betul.
Bahwa tidak ada proses demokrasi di tubuh Partai Golkar dalam Munas ini.
Kalau misalnya ada penilaian.
Dari luar bahwa proses di Golkar kok belum apa-apa sudah diminta mundur.
Saya kira tidak ada yang meminta mundur kepada siapa pun calon ketua umum.
Buktinya Pak Ridwan Hisham ini tidak mundur.
Saya kira tepat yang disampaikan oleh Bang Ridwan ya.
Bahwa apa yang disampaikan oleh para ketua-ketua DPD di dalam pandangan umum ini.
Adalah merupakan aspirasi, usulan mereka.
Belum menjadi sebuah keputusan politik.
Walaupun memang harus kita akui.
Semua mereka menyampaikan dukungannya terhadap Pak Airlangga.
Terus terang saja Pak Erlangga juga menyampaikan kepada kami.
Bahwa kita harus pastikan tahap tahapan di dalam proses munas ini.
Itu harus dilalui dengan benar.
Sesuai dengan ADART.
Karena kita ingin bahwa tradisi berpolitik di Partai Golkar.
Itu tetap menjunjung tinggi.
Mekanisme yang memang diatur secara tegas dan jelas di dalam ADR.
Tapi kan artinya kalau Pak Ridwan Hisjam tidak mundur.
Artinya kan masih ada lawan.
Harus voting di dalam bilik suara.
Proses aklamasi itu.
Itu harus melalui proses demokrasi.
Jadi bukan proses calon tunggal.
Nah, saya melakukan proses demokrasi di Partai Golkar.
Karena setelah kita membuat paradigma baru Golkar.
Golkar ada partai yang demokratis.
Dan mungkin demokratis, seluruh partai-partai kita yang paling demokratis.
Nah, itu yang saya maksudkan.
Oke, Mas.
Nah, ini adalah proses bahwa nanti akhirnya aklamasi.
Reklamasi itu belum tentu Pak Airlangga loh.
Yang tidak dimunculkan namanya di sini.
Nah itu kita lihat pada saatnya nanti.
Oke, Mas Adi, Anda melihatnya bagaimana?
Ini percaya diri sekali Pak Ridwan.
Aklamasi belum tentu Pak Erlangga.
Tidak ada yang menyebut nama Pak Ridwan.
Anda melihatnya gimana?
sikat saja sebelum kita break
Kalau nggak percaya diri bukan politisi Golkar namanya.
Beneran maju atau memang disuruh sama senior Golkar maju?
Untuk memberikan contoh demokrasi karena kita dapat infonya kayak gitu.
Ada orangnya tanya aja ini.
Saya tanya sekarang.
Kita kan sering ketemu di DPR.
Pernah punya pikiran bahwa ternyata calon Golkar ketua umumnya
tinggal di dpr
Dua, saya dengan Pak Airlangga.
Semua teman-teman mengatakan calonnya adalah Erlangga Hartarto dan Bambang Susatyo.
Tapi kenyataan sekarang bahwa tidak belum bahwa bisa saja besok.
Bahwa Airlangga memberikan mandat kepada saya pimpin Golkar ini.
Oke, tapi benar ya bahwa politisi senior Golkar Pak Akbar Tanjung tidak menelpon Anda.
Kemudian meminta Anda untuk maju untuk memberikan contoh demokrasi di Tidak.
Saya malah mengundang Pak Akbar, Pak Agung, Pak ARB datang semuanya.
Pak JK juga datang, dia kirim direktur eksekutif di hotel apa itu.
Karena saya mau lakukan reformasi.
Mas Adi, komentarnya tunggu dulu, save dulu, habis ini kita akan break.
Sesaat lagi tetap bersama kami di Layar Demokrasi.

sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Mas Adi mungkin bisa dikomentarin ini betulan maju atau gimana sih sebetulnya Anda melihatnya? Tadi mau komentar.
Saya ingin komentar dua hal.
Justru Golkar itu harus bersyukur kalau Bang Ridwan Hisjam ini maju.
Itu menunjukkan ada proses transformasi politik dalam konteks Munas itu tetap terjaga.
Terlepas apa pun motifnya.
Entah disuruh senior.
Yang penting ini kompetisinya tidak samikna watokna.
Seperti partai-partai yang sudah sebelumnya.
Ada contoh demokrasinya, walaupun ya kita.
Tahu ya.
Publik cukup merindukan ada sebuah partai politik yang secara terbuka, kompetisinya itu dibuka.
Karena kecenderungan partai politik kan cukup oligarkis, Bang.
Menutup kompetisi dengan kelompok kelompok lain.
Nah, mestinya dengan tidak mundurnya Bakri Tuan Hisyam ini adalah sebentuk anugerah yang dimiliki oleh Golkar dalam Munas kali ini.
Tapi menurut Anda dengan sedikitnya calon yang maju ini.
Golkar krisis kader atau memang hanya gimana sih?
Kalau saya sih melihat jauh lebih realistis.
Kenapa banyak yang mundur? Mungkin karena ada negosiasi yang harus disampaikan.
Kepada pihak yang dianggap kuat, misalnya dengan Pak Erlangga.
Ya intinya mereka lempar handuk sebelum bertanding.
Tapi apa pun itu, ini harus disyukuri karena ada dua kandidat yang bersaing.
Oke, oke, silakan.
Saya mau tanggapi.
Saya termasuk orang yang dinegosiasi untuk mundur.
Dan saya ditawari jabatan.
Ya, jabatan di eksekutif.
Tapi karena yang nawarin bukan Pak Jokowi, saya cuma ketawa aja.
Ini yang nawarin siapa?
Yang nawarin utusannya Pak Jokowi atau dari tim suksesnya Pak Erlangga?
jadi menawari anda untuk mundur
Tapi punya akses ke Pak Jokowi.
Tapi menawari Anda untuk mundur.
Untuk mundur dan dikasih jabatan, saya bilang.
Saya mau lanjutkan itu sebenarnya.
Saya bilang, saya ini dua kali calon eksekutif.
Pilgub Jawa Timur 2003-2008 dua kali kalah.
Jadi saya ini memang tidak potongan eksekutif.
Tapi saya 5 kali di legislatif, 5 kali menang.
Nah, saya bilang enggak, saya tidak ke eksekutif.
Saya cukup tetap.
eksekutifnya kan jadi menteri
Masa nggak mau hari gini jadi menteri?
Di DPR kan.
Setara dengan presiden.
Bisa mengawasi pemerintah.
Oke, gimana Mas Adi?
Yang jelas kalau ada nobi negosiasi ditawari jabatan dalam parpol.
Karena partai politik itu bukan majlis taklim.
Nah, yang kedua yang ingin saya katakan adalah.
Kalaupun toh terjadi aklamasi entah malam ini atau besok.
Itu bukan suatu hal yang buruk.
Aklamasi yang terjadi di Golkar.
Ini karena memang hanya ada satu kandidat yang dianggap paling kuat.
Kecuali prosesnya sejak awal diamputasi.
Dipersulit, tidak boleh maju.
Itu aklamasinya buruk.
Tapi kan ini ditawari untuk mundur.
Katanya lillahi ta'ala ingin maju.
Mundur kan?
Saya kalau mundur dikasih ini.
Berarti kan kalau saya mundur saya ditawarin jadi jabatan.
Saya tidak percaya juga kan.
Kecuali Pak Jokowi panggil saya kan.
Benar nggak ada tim suksesnya Pak Erlangga, kader Golkar yang menawari Bang Ridwan untuk ditawari jadi ini?
Saya nggak tahu.
Karena bukan saya yang menawarkan.
Tapi Anda nggak mendengar?
Saya tidak mendengar.
Dan bahkan memang apa namanya ketua umum juga menyampaikan Pak Airlangga.
Bahwa memang Pak Ridwan Hisjam tetap maju.
Poin penting yang ingin disampaikan.
Dalam proses politik yang terjadi di tubuh Partai Golkar.
Kami pastikan bahwa proses demokrasi tetap akan berjalan.
Dan tahap-tahapan di dalam proses paripurna yang sekarang itu tetap akan dilakukan.
Jadi tidak mentang-mentang.
Misalnya semua pandangan umum menyatakan kemenangan buat Pak Erlangga.
Lalu kemudian dengan serta-merta itu diputuskan sekarang.
Tapi semuanya sudah ngomong aklamasi dari panitia penyelenggara.
semuanya sudah ngomong aklamasi
Tidak hanya mempertimbangkan.
Prosedurnya juga harus dilalui.
Karena kadangkala prosedur itu bisa bermasalah.
Kalau hasilnya kemudian dinilai bermasalah oleh publik.
Kita sebetulnya udah dari tadi berdebat ya soal aklamasi atau tidak.
Kita akan tunggu sebetulnya nanti penetapannya diketok palunya.
Apakah memang betul aklamasi atau tidak.
Tapi menarik sekali tadi saya mendengarkan pandangan-pandangan dari DPD seluruh Indonesia.
Ini rata-rata ya, Mas Adi dulu mungkin yang bisa mengkomentari.
Ini rata-rata menginginkan Pak Airlangga Hartarto menjadi capres di 2024.
Menurut Anda terlalu dini nggak sih sebetulnya karena bisa mengulang?
Dulu Pak Ical juga ditetapkan di Munas menjadi capres dan kemudian gagal.
Menurut Anda gimana?
Karena ini adalah satu modal sosial politik yang dimiliki oleh Munas Golkar kali ini.
Tidak ada friksi, tidak ada konfrontasi, dan tidak ada Golkar tandingan.
Itu tentu adalah satu instrumen infrastruktur politik yang harus dijaga oleh Golkar.
Nah, hal-hal yang sifatnya prosedural.
Saya kira sudah hampir selesai.
Tinggal apakah Pak Erlangga ataupun Bang Ridwan Hisam.
Nah, yang perlu dibicarakan oleh Golkar ke depan adalah bagaimana bicara yang subtantif.
Saya di berbagai forum berkaitan dengan Golkar selalu mengatakan 2024 tidak ada ceritanya ketua umum Golkar tidak menjadi calon presiden di masa yang akan datang.
Golkar punya segala galanya.
Yang kedua tentu Golkar harus keluar dari spesialis runner up di pileg.
Saya kira Golkar juga punya segala-galanya untuk menang.
Anda sebagai kompetitornya Pak Erlangga melihat beliau sudah cukup.
Sudah cukup untuk bisa menjadi capres di 2024, modalnya ini sudah cukup memimpin partai dengan menjadi menteri selama ini?
Tapi prosesnya tidak dilakukan di sini. Prosesnya adalah konvensi.
Jadi semua orang bisa.
mengulang tahun dua ribu empat dulu ya
Dan saya tetapkan sekaligus bahwa kalau saya jadi ketua umum saya tidak calon presiden.
Karena saya akan membuka peluang kepada kader-kader Golkar yang lain.
Termasuk Pak Airlangga.
Jadi Pak Airlangga juga bisa calon presiden kalau saya jadi ketua umum.
Tapi kalau Pak Airlangga jadi ketua umum, saya tidak bisa jadi calon presiden karena Airlangga ditetapkan di situ.
Pandangan DPD DPD ini gimana?
Apakah artinya kemudian menutup peluang bagi kader-kader lainnya untuk bisa maju sebagai capres di 2024?
Makanya itu kan menutup kan.
Itu tidak sehat.
anda tidak setuju berarti
Saya dan ini saya menghimbau kepada Pak Erlangga jangan mau ditetapkan di sini.
Karena itu mengikat ya.
karena ini akan itu akan merugikan golkar di dua ribu dua puluh empat
Oke, Kang Aceh ini gimana?
Pak Ridwan nggak setuju nih kalau ditetapkan.
Pertama, kita tidak bisa ya menghalangi apresiasi kader.
Dan usulan kader agar kader terbaik Partai Golkar bisa dicalonkan di dalam Pilpres.
Dan saya kira Pak Erlangga pasti akan mengapresiasi ya usulan yang disampaikan oleh mereka.
Tetapi kita yang harus kita pikirkan kan sebetulnya adalah apa.
Apakah saat ini urgent atau tidak?
Kita membicarakan soal itu.
Karena Pak Erlangga dengan berbagai macam jabatan yang dimilikinya saat ini.
Saya kira akan lebih mengambil fokus yang sangat penting.
Yaitu di tengah siklus 10 tahunan.
Turbulensi ekonomi dunia.
Saya kira lebih baik.
Kalau fokus kita saat ini adalah bagaimana memastikan agar.
Ya, ekonomi kita bisa berjalan dengan baik.
Dan ini adalah taruhan buat Partai Golkar.
Artinya menurut Anda jangan dikunci dulu di dalam keputusan Munas.
pak erlangga menjadi capres dua ribu dua puluh empat nanti saja
Pada saatnya kita akan membicarakan soal itu.
Dan saya kira, tapi kan kita juga tidak boleh menutup keinginan dari para kader-kader dari bawah.
Karena kan mereka siapa sih yang tidak bangga kalau orang yang terbaik dari kader Partai Golkar.
Itu menjadi presiden.
Dan ini adalah eksperimentasi yang sangat baik.
Bagi kita semua, para kader Partai Golkar, agar memang tujuan lahirnya partai politik itu kan sebetulnya.
Menghantarkan kader-kader terbaiknya pada posisi posisi strategis kenegaraan.
Kalau bisa jadi presiden kenapa tidak?
Oke, Mas Adi.
Tapi apakah momennya tepat?
Tentu Pak Erlangga memiliki pertimbangan-pertimbangan yang sangat baik.
Mas Adi, dengan menetapkan di Munas ini sebetulnya menutup peluang bagi kader-kader lainnya untuk bisa maju dalam kontestasi 2024 dari Partai Golkar?
Bukan menetapkan persisnya.
Tapi pantun-pantun teman-teman DPD itu punya
Pak Erlangga yang insya Allah terpilih katanya di dalam itu mampu dicalonkan oleh Partai Golkar.
Betul kata Kang Aceh sama Bang Ridwan bahwa salah satu fungsi dari partai politik adalah mencalonkan kader terbaik untuk maju.
Untuk apa ada partai politik kalau memberikan karpet merah, karpet kuning terhadap pihak lainnya?
Saya adalah memang agak sedikit provokatif sejak awal.
Tak ada cerita bagi Golkar di 2024 tidak mencalonkan kader terbaik mereka.
Itu yang sebenarnya ditunggu oleh publik dan semangat semangat yang memberikan respon yang ada di dalam.
Oke, singkat saja closing statementnya gimana Pak Ridwan menjelang nanti sudah mau penetapan ketua umum dan juga Golkar ke depannya, singkat saja.
Saya tetap masih yakin, meskipun aspirasi itu tetap kepada Pak Erlangga.
Tapi pada saat tahapannya itu melalui proses musyawarah mufakat itu nanti akan terjadi aklamasi.
Dan saya yakin aklamasi itu ketua umumnya adalah Ridwan Hisjam.
Ini gimana? Singkat saja, Kang Aceh.
Saya kira dinamika yang terjadi dalam Partai Golkar mencerminkan apa yang sesungguhnya Partai Golkar itu.
Partai Golkar memberikan contoh kepada negeri ini tentang bagaimana berdemokrasi, ada kompetisi tetapi ada kedewasaan politik daripada elit-elit Partai Golkar untuk bagaimana menyelesaikan persoalan yang dihadapi oleh bangsa.
Ada skala prioritas yang harus ditunjukkan oleh Partai Golkar.
Bahwa Partai Golkar memang sangat dibutuhkan oleh negara karena dengan stabilitas di tubuh Partai Golkar pasti itu akan mempengaruhi terhadap stabilitas negara ini.
Jadi oleh karena itu tentu kami kader-kader Partai Golkar merasa sangat bangga dengan musyawarah nasional ini, dan ini menunjukkan kepada masyarakat Indonesia inilah Partai Golkar yang selalu menunjukkan kedewasaan dalam berpolitik.
Ternyata durasinya masih ada nih Mas Adi. Nah,
Ini apa yang harus diperbaiki sebetulnya oleh Airlangga Hartarto di kepemimpinannya ke depan?
Kalau nanti dia ditetapkan sebagai ketua umum definitif selama 5 tahun ke depan, meskipun Pak Ridwan masih percaya diri, aklamasinya itu nanti ke Pak Ridwan.
Apa yang harus diperbaiki?
Apa sih sebetulnya yang kurang dari seorang Erlangga ini?
Sejak awal Rifana sering menyebut Pak Erlangga ketimbang Pak Ridwan.
Ini sebenarnya tanda-tanda alam.
Soalnya itu semuanya DPD juga.
Saya jadi kayak ikut nih.
Dengan tidak ingin mendahului kehendak Tuhan, kecenderungan politik saat ini memang arus besarnya kepada Pak Airlangga.
Yang paling penting sebenarnya yang dilakukan ke depan bagi Golkar adalah selain memenangkan pilkada serentak.
Yang paling penting adalah jangan sampai ada kader-kader terbaiknya ini diangkut oleh partai lain.
Atau pindah ke partai lain.
Kalau melihat kecenderungannya 5-10 tahun begini, begitu banyak kader partai Golkar yang migrasi.
Entah karena alasan apa pun.
Yang kedua tentu ini adalah soft landing yang cukup bagus bagi Golkar.
Untuk menstimulus bagaimana menjadi partai yang cukup kuat dominan.
Yang mampu mengusung kandidat sendiri.
Ridwan.
Catatan Anda sebagai kompetitor, sebagai teman sesama partai ini seperti apa?
Saya kira saya bangga sebagai kader Golkar yang sudah cukup senior.
Dan saya tidak pernah tidak loyal kepada Partai Golkar.
Apa pun keputusan itu, berdemokrasi saya tetap akan loyal.
Karena saya harus menjaga yang namanya prestasi, dedikasi, dan loyalitas.
Dan tidak tercela.
Apa pun partai politik yang lahir dari rahim Golkar.
Sejak tahun 98.
Itu saya sudah mengikuti semuanya.
Alhamdulillah saya tidak pernah pindah ke partai politik.
Tetap saya Golkar.
Apabila saya pun nanti tidak terpilih, saya tetap bersama Partai Golkar.
Karena saya yakin Golkar akan mengawal NKRI sampai kapan pun.
Berarti kita tunggu saja nanti bagaimana sebetulnya dinamikanya karena penetapan ketua umum definitif.
Ketua Umum Golkar periode 5 tahun ke depan ini durasinya udah habis, Mas Adi.
Nanti kita undang lagi ya.
Ini penting padahal.
Pak Erlangga itu kan dikenal sebagai teknokrat politisi.
Selama ini yang relatif menonjol itu teknokratnya.
Sebagai menteri ke depan, politisi sebagai ketua umum Golkar itu jauh lebih ditonjolkan.
Merespon isu-isu yang saya kira cukup penting.
Oke, bermain di gendang sendiri ya dibandingin di gendang politik orang lain.
Kita tunggu saja bagaimana nanti dinamika Musyawarah Nasional ke-10 Partai Golkar karena masih ada besok.
Penetapan siapa yang akan menjadi ataupun mengisi struktur kepengurusan, kita akan kembali membahasnya mungkin besok di dialog-dialog berikutnya.
Kita kembali dulu ke studio, ada rekan saya Ferdi Ilyas.
Ya, baik, terima kasih Rifana Pratiwi, anchor CNN Indonesia yang sudah mengelaborasi bagaimana kemudian apa yang terjadi di belakang panggung tentang dinamika jelang pemilihan Ketua Umum Partai Golkar.
Dan sejumlah informasi menarik.
Lainnya akan hadir sesaat lagi, tetap di Layar Demokrasi.